Sebanyak lebih dari 500 ribu pengunjung telah menghadiri Festival Big Bang Jakarta 2018.
Sejak digelar pada 21 Desember 2018 hingga 1 Januari 2019.
Dan hal ini mengalami peningkatan dari tahun sebelumnya yang mencapai 400 ribu pengunjung.
Antusiasme pengunjung untuk mendatangi festival diskon semakin meningkat di acara Big Band 2018.
Yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Tidak hanya itu, dalam 2 hari terakhir, penyelenggara juga memanjakan pengunjung dengan midnight sale hingga pagi.
Dengan suksesnya acara Big Band Jakarta 2018 yang digelar di JIExpo Kemayoran tersebut.
Rencananya pada tahun 2019, pagelaran pesta diskon akan dilakukan di beberapa kota di Indonesia.
Dengan tujuan selain memfasilitasi para produsen, juga memberikan keuntungan terhadap para konsumen.
Dengan adanya diskon akhir tahun.
Luar biasa banget ya, apalagi ini kan Big Bang yang kedua ya di 2018 ini. Sampai hari ini pengunjung kurang lebih 500 ribuan pengunjung ya, dari yang tahun lalu 420 ribu, dan atas dukungan dari sponsor dan Pemprov DKI, kami berterima kasih sekali.
Selama pagelaran Big Bang Jakarta 2018 Festival Kuliner.
Elektronik dan fashion merupakan produk unggulan yang lebih dicari pengunjung.
Karena memberikan diskon yang cukup besar dibandingkan produk lainnya.
Gali Putra, Jakarta.